Badan Pengawas Obat dan Makanan resmi memberi izin penggunaan darurat vaksin Zifivax asal Tiongkok pada Kamis 7 Oktober.
Dikembangkan oleh Anhui Zhifei Longcom Biopharmaceutical, vaksin ini diketahui memiliki dampak perlindungan terhadap beberapa varian virus corona seperti Alpha, Gamma, Delta, dan Kappa.
Disampaikan Kepala BPOM Penny K. Lukito dalam konferensi pers virtual Kamis siang, teknologi vaksin Zifivax berbasis protein subunit rekombinan yang dinilai lebih aman bagi pasien dengan masalah sistem imun.
Selain itu, Zifivax disebut telah memenuhi aspek kehalalan dan berpotensi menjadi vaksin booster pada masa mendatang.
Hasil penelitian sejauh ini menunjukkan vaksin Zifivax memiliki efikasi yang beragam terhadap sejumlah varian virus SARS-CoV-2 seperti Alpha, Gamma,
Delta dan Kappa. Efikasi vaksin berdasarkan subgrup analisis populasi dewasa usia 18 sampai 59 tahun sebesar 81,5%, populasi lansia